Pelantikan Bapak Jokowi satu-satunya dari Sumatera Utara yang.
Ratusan kerabat dan keluarga korban mengiringi pemakaman Marasalem Harahap alias Marsal.
Di TPU Al-Mustaqim, Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara.
Istri korban menangis tatkala melihat jasad suaminya diturunkan ke liang lahat.
Korban tewas dengan meninggalkan seorang istri dan dua orang anak.
Keluarga berharap polisi segera mengungkap dalang di balik kematian korban.
Marsal merupakan pimpinan redaksi sekaligus pemilik media online lokal.
Korban tewas Sabtu pagi dengan luka tembak di bagian paha saat berada di dalam mobil.
Lokasi penembakan berada di Pasar 3 Nagori Karanganyar, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Pasca penembakan, Satreskrim Polres Simalungun dan Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Utara.
Langsung melakukan olah TKP pada Sabtu siang.
Dari lokasi, polisi mengamankan mobil korban dan memeriksa sejumlah saksi mata termasuk pihak keluarga.
Hasil pemeriksaan tadi pagi pada saat ditemukan oleh istrinya.
Kondisi yang bersangkutan almarhum itu masih dalam keadaan sadar.
Tapi dalam perjalanan dibawa ke rumah sakit yang bersangkutan.
Setelah sampai di rumah sakit, ternyata Tuhan menentukan lain.
Korban ditemukan bersimbah darah di dalam mobilnya yang berada 300 meter dari rumah.
Warga yang melihat langsung menghubungi keluarga dan membawa.

Dalam perjalanan, korban akhirnya meninggal akibat luka tembak di bagian paha dan perut.
Azhar Effendi Manurung, Simalungun, Sumatera Utara.